Babi, babi kembali ke sini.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
Iya, Tuan. Terima kasih. Saya permisi, Tuan.
Sialan, kabur lagi tuh babi.
Mana sih dia?
terima kasih tuan
terima kasih tuan
jangan lupa berlangganan di instagram kami
Hei, hei, ah, ah, ah.
Abang kebangetan banget sih.
Bini udah mau.
Kelamaan sih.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
Nggak dapat apa-apa.
Kagak, nih, nih, nih aja nih makan. Makan, nih, makan. Iya.
Aneh aja sih tuyul nih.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
Hah? Lama banget di dalam.
Ternyata sasaran kita babi ngepet juga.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
Saya kan kecil lah. Duh. Ah.
Sekarang kita kena batunya nih.